Sejumlah korban pencabulan Soni Sandra tidak hanya mengalami trauma berat.
Seorang korban bahkan sempat diancam ditabrak sepeda motor agar mencabut laporannya.
Ya, akibat intimidasi oleh pelaku, sejumlah korban bahkan mencoba bunuh diri.
Gambaran kondisi ini muncul berdasarkan hasil psikologi forensik yang dilakukan lembaga pendampingan korban.
Tidak semua korban pencabulan seorang pengusaha di Kediri lapor ke polisi.
Beberapa di antaranya bahkan mencabut laporan dengan berbagai alasan.
Termasuk intimidasi dari orang-orang dekat pelaku.
Sementara 5 orang yang melapor ke polisi mengalami trauma berat.
Beberapa mencoba bunuh diri.
Menurut anggota lembaga pendamping korban,
Ada beberapa intimidasi dan rayuan pemberian uang agar korban tidak meneruskan laporan ke polisi.
Beberapa anak itu pernah ditabrak sepeda motor, ya toh. Kemudian diberi uang, dirayu diberikan uang.
Untuk apa itu, Pak?
Ya supaya dia mencabut laporannya.
Dibelikan sepeda motor.
Itu ya intimidasi dari orang-orangnya Sony Sandra ya.
Sementara warga bersaksi, Soni Sandra terdakwa pelaku pencabulan dikenal sebagai dermawan.
Ya otomatis, Pak.
Karena kasus itu kasus yang sangat-sangat terbaca oleh lingkungan masyarakat besar.
Lingkungan masyarakat kecil dan seluruh seakan-akan mengetahui.
Saya sendiri pribadi.
Kalau mengetahui posisi yang
Bagus seperti itu, seakan-akan kok ya agak ikut.
Kasian, nyangopo kok terjadi hal semacam itu.
Soni Sandra didakwa melakukan pencabulan beberapa anak di Kediri.
Sony akan menjalani sidang putusan di dua lokasi persidangan sekaligus.
Kota dan Kabupaten Kediri.
Kejaksaan Negeri Kota Kediri menuntut 13 tahun penjara.
Sedangkan Kejaksaan Negeri Kabupaten Kediri menuntut pengusaha ini 14 tahun.
Yosibio Novianto, Kediri.